Kita ke informasi lain, terlantar selama 9 jam di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Anggota jemaah umroh Abu Tours yang batal berangkat hari ini.
Kecewa dan meluapkan kekesalannya kepada pihak Abu Tours.
Setelah menunggu selama lebih dari 9 jam.
Salah seorang keluarga jemaah Abu Tours asal Selayar, Sulawesi Selatan ini mengamuk.
Dan meluapkan kemarahannya kepada pihak Abu Tours yang tidak memberikan kepastian pemberangkatan.
Ia marah lantaran sudah dua kali ke bandara namun selalu batal diberangkatkan dengan alasan yang tidak jelas.
Keluarga tak? Saya punya keluarga sudah dua kali dari Selayar ke Makassar.
Ini semua ada di sini. Sampai di sini ditunda dengan tidak ada kepastian kapan mau diberangkatkan.
Pembatalan keberangkatan ini setelah mereka datang ke bandara sejak Rabu pagi.
Namun, meski sudah dipanggil untuk masuk ke dalam area pemberangkatan,
Mereka harus tertahan di depan pintu masuk.
Habis semua apa-apa ini dijual ditambah lagi kemarin 1 juta. Sudah 32 juta tambah 1 juta 33 semua.

Anggota jemaah umroh Abu Tours ini berasal dari berbagai daerah di Sulawesi Selatan dan provinsi lainnya.
Beberapa di antara mereka bahkan sudah berusia lanjut.
Dan hanya pasrah saat mereka dinyatakan tidak berangkat hari ini.
Kekesalan mereka semakin memuncak.
lantaran juga berubah
Lantaran agen dan mitra Abu Tours yang mengantar mereka ke bandara tidak berani menemui para jemaah.
Pembatalan 300 jemaah ini diakui oleh pihak agen dan mitra karena adanya keterlambatan visa dari Jakarta.
Seharusnya visa itu tiba sebelum keberangkatan pesawat Saudi Airlines.
Rencananya, rombongan ini akan diberangkatkan pada 31 Maret mendatang.
Muhammad Bakri, Makassar.